Nah, ini ada pertanyaan sih sebetulnya, Bran.
Kenapa sih kok perempuan itu suka banget untuk digombalin?
Karena memang begitu.
Nah, ini ada fun fact nih ya yang.
Ada salah satu pakar kesehatan di New Zealand yang mengatakan.
Jika pengidap diabetes itu kebanyakan didominasi dengan kaum hawa.
Kenapa bisa kayak gitu, Bran?
Maaf, itu handphone saya bukan?
Tadi ketinggalan di dalam, saya mau balikin.
Gue kasih lihat Tante Tiana.
Dia itu calon mamanya Wulan.
Kemarin kan Wulan sempat tunjukin fotonya ke gue.
Kenapa dia di sini sama laki-laki lain?
Kau dekatin tante-tante kayak gitu.
Udahlah, yuk kita makan.
Gina, Bobby bawa minuman. Seger loh ini, lebih seger daripada air celupan batu ponari.
Bocah sama.
Kan sumbernya sudah dekat.
Lo tadi ajak Roman gak?
Tadi sih gue telepon, tapi dia sibuk.
Eh, gue dateng kok.
Panjang umur nih anak.
Sorry banget ya gue telat.
Biasanya tadi gue ada acara, terus pas di jalan gue ketemu sama Tika.
Tiga IPA kah?
Jadi ya gue ajak aja.
Aja deh di sini.
Tante Tiana tuh.
Dan kalau gue lihat-lihat.
Ya, gue sih.
Setelah papa nikah sama Tante Tiana.
Gue kasih lihat Tante Tiana.
Gue kasih tau Wulan gak ya tentang Tante Tiana?
Sebentar lagi kelar.
Ya ini kayaknya gue langsung balik aja deh.
Yaudah, sampai ketemu besok ya.
Hati-hati.
Salam buat nyokap ya.
Tapi ntar dulu deh.
Siaran Suara Hati udah mulai soalnya.
Ya, gue nyalain ya radio lo.
Hampir lupa gue.
Balik lagi bareng sama Hugo dan Gibran di sini.
anyway seperti biasa kalo bisa kelihatan
Anyway, seperti biasa kalau misalkan ya. Langsung.
Ini kan pasti udah nungguin nih beberapa tema-tema yang kita bakal kasih ya.
Temanya tuh keren banget.
Mungkin pernah ngerasain.
Yaitu adalah kebohongan manis.
Nah, ini ada pertanyaan sih sebetulnya, Bran.
Kenapa sih kok perempuan itu suka banget?
Karena memang begitu.
Nah, ini ada fun fact nih ya.
Yang kalian harus tahu, Axelover.
Ada salah satu pakar kesehatan di New Zealand.
Yang mengatakan jika.
Pengidap diabetes itu kebanyakan.
Didominasi dengan kaum hawa.
Kenapa bisa kayak gitu, Bran?
Karena mereka kebanyakan makan janji manis.
Lucu banget tau gak sih?
Apaan sih ya?
Mereka tuh lucu banget tau.
Apalagi suaranya si Gibran tuh kayak.
Empuk banget tau gak sih?
Bakpao kali ya empuk.
Asik banget ya, Bran.
Nah, lo sendiri tuh suka yang mana, Bran?
Kebohongan yang manis atau kenyataan yang pahit?
Gue lebih suka kenyataan yang pahit.
Hidup itu pahit seperti kopi.
Karena itu akan membuat mata kita lebih terbuka.
Ntar kita bakal balik lagi ya tentunya.
Dengan tema di hari ini tentang white lies.
Si Gibran tuh bikin gue melting banget, tau gak sih?
Kapan-kapan kita ke radionya yuk.
Gue pengen banget ketemu sama si Gibran.
Ih, gue heran lo kenapa jadi alay gini sih?
Lo aja sama keluarga lo.
Kok lo gitu banget sih, Lan?
Bang, bang, bang, boleh cobain bang ya?
Aduh, udah lama.
Mutia ya?
ya bekeran sih
Keren sekali. Besok latihan lagi di sini, Bang, ya. Papua tidak ada. Oh iya.
Lapar. Enggak. Kremian ya?
Deren, ini kan udah kemalaman ya.
Tika besok ada ujian kimia.
Jadi, Darren anterin Tika pulang kan?
Oke, Darren anterin kok Tika pulang sampai rumah.
Udah, yuk, mau sekarang?
Iya, yuk sekarang. Oke. Duluan ya semua.
Oke.
Hati-hati, Boy.
Gila, digandeng-gandeng lagi.
Gue penasaran deh, kayaknya di kontaknya dia tuh yang My Sunshine tuh kayaknya Tika.
Ah, itu sudah. Bisa jadi. Itu. Wah,
Bukan bisa jadi lagi itu, so pasti Tika itu. Menurut gua Tika.
Eh, Gina mau ke mana?
Kamera buat apaan jam segini?
Ngambil rapot sekolah kejar paket A.
Lah, si Gina kenapa ya?
Udah lo kejar sana ngomong.
gila lo kejar sama siapa
Paradise Lover, balik lagi nih.
Di Suara Hati tentunya masih barengan sama kita berdua.
udah sejam kita nemenin kalian semua
Tapi jangan sedih.
Karena pasti kita bakal balik lagi tiap harinya.
Untuk menemani kalian semua.
Sebelum kita pamit seperti biasanya di sini.
Gibran udah siapin puisi spesial untuk kalian semua.
udah siap ya